Menteri Pertahanan Prabowo Subianto berguyon terkait Pilpres 2024.
Saat sedang duduk santai bersama sejumlah menteri.
Guyon itu disampaikan saat mereka mendampingi Presiden ke Malaysia.
Dalam video yang beredar, tampak Prabowo menolak ajakan Menteri Investasi.
Bahlil Lahadalia untuk duduk di tengah saat hendak berfoto.
Prabowo berkelakar masih menghormati Menko Polhukam Mahfud MD.
Yang merupakan atasannya, namun tidak tahu jika tahun depan.
Guyonan itu langsung disambut tawa para menteri.